Video yang menunjukkan keberadaan sebuah gundukan mirip makam di sisi jalur wisata yang menghubungkan Dayurejo Jetak di Desa Bulukandang, Kecamatan Prigen, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, viral di media sosial.
Video berdurasi 22 detik ini direkam seorang pengendara Selasa 4 Januari 2022 lalu.
Selain batu nisan, di atas gundukan tanah juga ditaburi bunga layaknya makam baru.
Keberadaan gundukan mirip makam ini mengundang beragam komentar dari warga.
Di pinggir jalan. Kaget ya? Ya kaget, Pak. Namanya juga itu kemarin nggak ada makam, kok sekarang ada makam. Makam ini dalam dugaan aja, saya nggak tahu mau muncul ada makam. Iya, nggak tahu mau ada muncul, saya waktu itu lewat, bukan WA aja, saya lewat baru ada dugaan. Seperti itu ada dugaan kok ada muncul makam gitu.
Perangkat Desa Bulukandang Zainul membantah gundukan tanah di tepi jalan adalah makam manusia.
Zainul mengaku gundukan tanah mirip makam sengaja dibuat warga sebagai bentuk kekecewaan usai mendapati banyak sampah dibuang sembarangan oleh orang tidak bertanggung jawab.
Tulisan beserta sanksi, tapi itu tidak digubris sama orang-orang yang buang sampah yang tidak bertanggung jawab di situ.
Banner ini, Pak.
Iya, banner ini. Sehingga nggak ada solusi lain, Pak. Ya.
Solusi inilah dari orang-orang masyarakat kita, Pak RT, Pak RW menanam semacam benda kayak makam.
Keberadaan gundukan mirip makam tidak berlangsung lama.
Atas kesepakatan bersama, warga dan perangkat desa Bulukandang membongkar makam ini Rabu petang.
Pembongkaran dilakukan warga menggunakan alat seadanya.
Dan diawasi personel.
Apabila kami bersama warga mendapati orang tersebut tetap melakukan pembuangan sampah di lokasi tersebut,
Maka akan kita lakukan tindakan sesuai hukum yang berlaku.
Warga dan perangkat desa Bulukandang sepakat tidak akan membuang sampah sembarangan.
Jika masih ada yang melanggar akan dikenakan denda Rp200.000.
Uang hasil denda akan dimasukkan ke dalam kas desa.
Irsya Priyongko, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.